Kemajuan teknologi dan bergesernya perilaku konsumsi masyarakat menggunakan internet membuat bisnis perusahaan rintisan banyak dilirik oleh pengusaha.
Beberapa startup Indonesia bahkan masuk dalam jajaran unicorn dunia.
Pasar yang besar di Indonesia lewat jumlah penduduk yang mencapai 260 juta jiwa, membuat investor melirik potensi startup di Indonesia.
Dan baru-baru ini Startup Ranking merilis daftar negara-negara paling banyak mencetak perusahaan startup serta peringkat perusahaan rintisan di Indonesia.
Indonesia masuk lima besar negara pencetak startup dan perusahaan rintisan Garuda pun masuk dalam daftarnya.
Siapa saja mereka? Berikut kami ulas untuk Anda dalam peringkat startup di dunia.
Ini didasarkan oleh Startup Ratings.
Startup Ratings ini kemudian mempunyai measurement sendiri untuk mengukur bagaimana nilai startup-startup di dunia ini menggunakan SR score. Begitu.
Jadi SR Score ini adalah pengukuran yang digunakan oleh Startup Ratings.
Untuk mengukur nilai-nilai dari startup tersebut, SR Score ini terdiri dari SR sosial.
Jadi di sini mereka menghitung bagaimana pengaruh startup di internet, bagaimana interaksi atau traffic yang terjadi di internet, dan juga bagaimana pengaruhnya terhadap sosial.
Nah, kemudian mereka atau Startup Ratings ini, lembaga pemeringkat startup di dunia ini kemudian mencetuskan ratusan atau ribuan begitu ya perusahaan startup.
Berdasarkan rankingnya peringkat.
1 sampai peringkat ribuan itu, kemudian juga negara-negara di dunia yang mencetak startup terbanyak.
Ternyata Indonesia masuk ke peringkat kelima.
Kita lihat negara-negara mana saja kemudian yang masuk ke lima besar atau 10 besar yang akan kami bahas untuk Anda.
Negara pencetak startup.
Nomor satu adalah apalagi kalau bukan Amerika Serikat yang kita ketahui.
Amerika Serikat itu mencetak startup startup besar.
Seperti kita tahu di sini ada Airbnb, kemudian Quora juga di Amerika Serikat.
Begitu. Nah, ternyata ada 40.
enam enam ratus startup di amerika serikat
Dan juga salah satunya startup yang menduduki peringkat ke-1 yaitu Medium.
Nah, ini ada di Amerika Serikat juga.
Jadi Medium ini adalah education sharing begitu ya.
Kemudian nomor dua adalah India dengan 6.179 startup di India ini sendiri.
Kalau kita lihat ada apa saja di sana, ada Ola Cups.
Kemudian juga ada.
Pepperfry begitu di sana dan juga ada.
Bajai Vinsurf begitu.
Kemudian kita lihat nomor 3 adalah Inggris dengan 4.900 startup di sana.
Ada beberapa perusahaan di Inggris juga yang menduduki peringkat tertinggi, di antaranya ada TransferWise.
Di Inggris ya, kita percepat saja. Kemudian juga ada di Inggris itu people per hour.
Ini startup-startup di sana.
Menduduki peringkat ketinggi di startup rating.
Nah, kemudian ada Kanada.
Hootsuite, dan juga peringkat kelima yaitu Indonesia di.
Sebetulnya Indonesia sendiri pernah masuk ke peringkat keempat begitu ya.
Tapi di tahun 2019 ini tepatnya di Maret.
Ini datanya dikeluarkan per Maret, ternyata peringkat kita turun menjadi peringkat ke lima.
Pencetak startup terbanyak begitu.
Di Indonesia kalau kita lihat pasar Asia Tenggara ini untuk startup memang besar.
Pada tahun 2019 ini saja, ini tercatat sudah ada 24 miliar dolar Amerika Serikat.
Miliar USD begitu dana yang ditanamkan oleh para angel investor kepada perusahaan-perusahaan rintisan yang ada di Asia Tenggara.
Dan pada tahun 2025 nanti di Asia Tenggara termasuk Indonesia diekspektasikan atau diproyeksikan nanti akan ada sekitar 40 sampai 50 miliar US.
Di dolar Amerika Serikat.
Dana putaran untuk perusahaan-perusahaan rintisan yang ada di Asia Tenggara termasuk Indonesia.
Kita tahu kemarin juga baru saja dirilis ada bahkan ada decacorn asal Indonesia.
Ada juga unicorn asal Indonesia sudah ada 4 begitu ya.
Kita lihat negara selanjutnya itu Jerman, ada 1.979 perusahaan startup di sana.
Kemudian Perancis ada 1.392 perusahaan startup di sana.
Kemudian Australia mencetak 1.367 perusahaan rintisan.
Spanyol di 1.204 perusahaan.
Rintisan dan juga Brazil di 1.076 perusahaan rintisan.
Dan memang perusahaan rintisan ini banyak sekali dilirik siapa yang kemudian ini menjadi orang-orang yang sukses mengelola perusahaan rintisan atau startup ini ternyata adalah millennials begitu ya.
Jadi ternyata berdasarkan survei juga milenial saat ini, mereka yang kuliah saat ini misalnya begitu, saat ditanya selesai kuliah mau jadi apa, banyak yang mengatakan ingin membangun perusahaan rintisan atau startup begitu.
Memang mungkin mudah ya mengatakan ingin membangun perusahaan rintisan.
Tapi yang tersulit adalah bagaimana meyakinkan para investor atau angel investor itu untuk menanamkan dananya atau menanamkan uangnya di perusahaan rintisan atau startup.
Banyak sekali sektor-sektor yang bisa dilirik oleh para pelaku startup, termasuk juga milenial begitu. Dan memang Indonesia dengan 260 juta penduduknya di dunia dan juga akses Internet of Things kita yang cukup tinggi, ini membuat pasar perusahaan rintisan atau startup sangat menggairahkan di Indonesia.
Kalau melihat bagaimana kecenderungan masyarakat kita untuk melakukan sesuatu.
Atau segala halnya dengan cellphone atau telepon pintar.
Nah, itu tadi 10 negara pencetak startup tertinggi.
Kita di peringkat kelima, Amerika Serikat ada di peringkat ke-1, tapi juga ada potensi nanti di tahun 2025 nanti Indonesia akan meraup lebih banyak lagi investasi di perusahaan rintisan.
Kita lihat kemudian ini dia perusahaan-perusahaan di Indonesia atau perusahaan anak bangsa ini yang kemudian masuk ke jajaran tertinggi di startup ratings tadi yang dikeluarkan oleh situs pemeringkat perusahaan rintisan.
Yang pertama ada di peringkat 17 adalah Bukalapak.
Bukalapak sendiri ini baru masuk ke dalam daftar unicorn Indonesia.
Unicorn, kita tahu ya apa itu unicorn, adalah perusahaan startup yang memiliki valuasi above atau di atas 1 miliar dolar Amerika Serikat ini atau sekitar 14 triliun rupiah.
Jadi ini Bukalapak di sini, kemudian berdasarkan startup ratings ternyata Bukalapak ini memiliki traffic yang tinggi.
Jadi banyak sekali.
Masyarakat yang membuka aplikasi, kemudian masyarakat yang mengomentari, karena tidak hanya lewat traffic saja tapi juga di social media berdasarkan likes Facebook ini juga dihitung ya.
Likes Facebook dihitung berapa interaksi yang terjadi di sana.
Kemudian selain Bukalapak ada Blibli.com yang ada di peringkat ke-24 Startup Ratings.
Kemudian di peringkat ke-35 ada Traveloka, meskipun kemarin sempat ada masalah Traveloka ini dengan beberapa maskapai penerbangan.
Tidak ada tiket begitu. Traveloka situs penjualan tiket di Indonesia ini sudah menduduki posisi ke-35 dan dia juga adalah salah satu unicorn juga di Indonesia.
Dan kemudian ada di peringkat, jadi ini peringkat 1 di Indonesia, tapi peringkat 17 di Startup Ratings.
Kemudian blibli.com ini peringkat kedua di Indonesia, tapi peringkat 24 di Startup Ratings.
Kemudian kita lihat Traveloka ini peringkat ketiga di Indonesia, peringkat ke-35 di Startup Ratings.
dan kemudian zalora ini peringkat empat puluh empat di startup ratings

Keempat di Indonesia, Zalora Indonesia ternyata masih mengeluarkan tajinya.
Begitu ya, meskipun sudah banyak pesaingnya ini sepertinya untuk urusan fashion begitu, Zalora salah satu yang paling awal.
Kita lihat kemudian 94 atau peringkat 5 di Indonesia ada Zenius Education.
Zenius Education ini sepertinya sudah dari awal tahun 2000-an sudah memulai bisnisnya di Indonesia dengan online education atau pembelajaran online diberikan kepada siswa-siswa.
Berbagai mata pelajaran begitu, sekarang merambah lagi bagaimana ia membuka bisnisnya lagi lebih lebar lagi, tidak hanya online coaching saja tapi juga berbagai hal lainnya yang terkait dengan dunia pendidikan di Zenius ini.
Nah tadi ini lagi-lagi bukan berdasarkan valuasi yang dimiliki.
Kalau berdasarkan valuasi yang dimiliki, kita tahu perusahaan Indonesia yang memiliki valuasi tertinggi seperti Tokopedia, Gojek, kemudian Traveloka itu menduduki peringkat ke atas.
Tapi ini tadi berdasarkan SR.
SR Score tadi, bagaimana SR Score dari startup rating sendiri ini, bagaimana mereka menilai interaksi sosial yang terjadi di aplikasi mereka dan juga bagaimana kegiatan di internet yang terjadi.
Gojek yang valuasinya paling tinggi dan digadang-gadang mungkin akan menjadi decacorn atau perusahaan yang memiliki aplikasi, bukan aplikasi ya, valuasi lebih dari 10 miliar dolar Amerika.
Untuk di Start operating.
di startup rating gojek berada di peringkat dua ratus tiga puluh satu
Meskipun dia saat ini menjadi startup yang valuasinya paling tinggi di Indonesia.
Nah, itu tadi dia negara-negara mana saja yang mencetak startup terbanyak di dunia.
Indonesia ada peringkat kelima, kemudian ini perusahaan-perusahaan di Indonesia, startup-startup di Indonesia yang berhasil menduduki paling tidak 100 besar, 5 besar di startup Indonesia.
Kita harapkan lebih banyak lagi perusahaan-perusahaan Indonesia yang dikenal dunia.
Hanya lima perusahaan ini saja, tapi perusahaan lainnya juga memiliki valuasi yang cukup tinggi.
Kalau kita melihat program pemerintah sendiri, pemerintah juga melalui Kemenkominfo begitu sedang memang membangun bagaimana masyarakat membudayakan startup di wilayah-wilayah begitu.
Dan juga ada beberapa startup juga yang dibawa sampai ke Silicon Valley ke Amerika Serikat.
Kemudian untuk meniru bagaimana startup startup besar di Amerika Serikat kemudian cuan atau menjalankan bisnisnya dengan baik sehingga memiliki valuasi yang tinggi juga.
Kita tunggu bagaimana nanti kinerja kinerja startup lainnya ya.
Yang ada di Indonesia, apakah bisa menimbulkan atau menciptakan lebih banyak lagi startup startup unicorn?
Pasti nanti kita akan lihat bagaimana kinerja atau taji para startup digital Indonesia.